Tubagus Muhammad Jodi ucapkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya atas musibah yang terjadi pada almarhumah Mbak Vanessa Angel, Mas Bibi, almarhum Mas Bibi Ebiansyah, atas kelalaian anak kami.
Atas kesalahan anak kami, Tubagus Muhammad Yedi. Dan tak lupa kami memohon maaf yang sebesar-besarnya kepada keluarga.
Atas kelalaian anak kami. Proses hukum Tubagus Jodi sekarang sudah penyidikan ya.
Penyidikan. Sekarang Tubagus Mauldi ada di Mapolres di Jombang, Polda Jatim.